Ratusan ibu rumah tangga di Kota Pontianak ini rela berdesakan dan menunggu di bawah terik matahari.
Dengan membawa jerigen kosong pada Kamis pagi.
Mereka hendak membeli minyak goreng curah murah dalam operasi pasar yang diadakan Dinas Perdagangan Kota Pontianak, Kalimantan Barat.
Pembeli diwajibkan membawa fotokopi KTP agar bisa membeli minyak goreng curah sebanyak 5 liter.
Satu liter minyak curah dijual seharga Rp11.500 sesuai ketetapan pemerintah.
Antrean warga memburu minyak goreng curah murah pun membludak sejak pagi hingga siang.
Warga yang mengantre mengeluhkan kelangkaan minyak goreng.
Yang dicari apa nih? Ya? Yang dicari apa?
Inilah cari minyak yang murah nih.
Sampai sekarang belum ada nih.
Apa yang jadi harapan Ibu apa?
Mudah-mudahan lah minyak ini cepat ada di mana-mana.
Ya Pak ya, kasihan sama anak-anak nih.
Sama yang bawa anak ini kasihan, antri macam gini banyak.
Antrean warga untuk mendapat minyak goreng di Lubuk Linggau, Sumatera Selatan juga membludak pada Kamis pagi.
Ribuan warga yang didominasi emak-emak ini datang berbondong-bondong.
Lantaran takut tak kebagian minyak goreng.
Tingginya antusiasme warga membuat aparat kepolisian turun tangan untuk melakukan penertiban.
Khawatir terjadi kericuan, operasi pasar minyak goreng ini terpaksa dibatalkan dan ditunda hari Jumat ini.
Mak-mak yang ada mungkin mendengar.
Kami semuanya di sini mohon maaf untuk hari ini kita tunda karena kenapa?
Kalau kita lanjutkan akan berisiko yang lebih tinggi lagi.
jika ada rasuah minyak goreng dua liter
nanti ada yang satu
Di Tulungagung, Jawa Timur, aksi borong minyak goreng terjadi.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur dan Pemkab Tulung Agung.
Melaksanakan gelar pangan murah pada Kamis siang.
Sayangnya aksi borong minyak goreng murah ini tak hanya dilakukan warga.
Tetapi juga oleh sejumlah orang yang diduga pegawai pemerintah.
Padahal sebelumnya pemerintah melakukan pembatasan pembelian.
Agar distribusi minyak goreng lebih merata.
Meski penyimpangan distribusi tampak jelas.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan Kabupaten Tulung Agung.
Justru membantah adanya aksi borong oleh pegawai.
Pihaknya berdalih pembelian dalam jumlah banyak tersebut.
Adalah titipan dari warga lain.
Tim Liputan CNN Indonesia.